Mereka bukan anak Black Cobra.
Kayaknya gak bersahabat banget deh.
Mama gak mau loh kalian diem dieman gini.
Gak enak rasanya.
Maafin Neng, mah.
Neng lagi kesel aja sama si Aa.
Abis ngapain dia malam berantem-berantem segala sama Gino?
Kayak anak kecil.
Kayak gak bisa nyelesain masalah secara baik-baik gitu.
Perasaan gak ada yang bohong deh.
Kamunya aja cemburu.
Siapa yang cemburu?
Kamu kali yang cemburu ngeliatin aku latihan mulu sama Bella.
Terus dengan begitu kamu bikin aku cemburu, ya kan?
Ada yang cemburu kan?
Kalau aku sih enggak.
Sok tau. Gak cemburu.
Ini kakak adik.
Kenapa jadi berantem?
Gak suka mama.
Ayo cepetan baikan.
Jangan pakai berantem berantem lagi ya.
Insya Allah nanti kalau keadaan sudah aman semua, kita kembali lagi ke rumah yang lama ya.
Tapi Neng di sini aja.
Ya jangan dong, Neng.
Kamu kan anak perempuan.
Di sini ada Om Dangdingdung.
Walaupun kamu dekat sekali sama Om Dangdingdung, biar bagaimanapun juga mereka itu bukan muhrim kamu.
Sekarang kamu adalah tanggung jawab mama.
Apalagi sekarang gak ada Abah.
Iya deh, Ma.
Ikut mama aja deh.
Aku mau sekalian pamit ya.
Mau ke warung babe.
Udah ditunggu sama anak anak juga nih di sana.
Ke warung Babe juga?
Ya, aku kan temennya Gino.
Jadi bagaimanapun juga aku harus tetap sedikitnya ada empati sama Gino.
Yang bawa Gino ke anak-anak aja kan aku.
Aku kan gak mungkin juga ngebiarin Gino diadilin sendirian di sana.
Kamu sekarang belain dia terus kan?
Ya bukan gitu, As.
Seenggaknya kan aku harus ngasih dukungan moral sama dia.
Ya kalaupun nanti dia benar, ya aku pasti seenggaknya ngebela dia kan.
Kalau dia salah ya aku gak akan ikut ngomong.
Salah deh.
Yaudah yuk, jalannya bareng aja nanti.
Ya udah, kalian nanti hati-hati ya.
Jangan berantem terus, yang akur.
Yaudah deh, pamit ya, Ma.
Ntar bawa motornya jangan ngebut-ngebut ya.
Tenang aja, Bi.
Ngapain juga kan ngebut-ngebut.
Gak ada yang mau dikejar.
Eh, waktu itu juga ngebut.
Surti naik ya.
Ya, siap, oke.
Dan yang dibonceng itu adalah pembantunya.

Ngapain ya? Kayaknya nggak bersahabat banget deh.
Aku juga nggak tahu deh, Boy. Tiba-tiba aja tuh mereka ngejar-ngejar kita, terus mereka nyuruh kita berhenti. Dan kayaknya ada.
Enak aja nih, Jan. Udah.
Palang, kita hajar aja mereka. Gefalgon, serang!
terus mereka nyuruh kita berhenti
ada anak anak yang gak bisa berhenti
Woi, jangan kabur lu.
Tuh sekarang udah jadi.
Boy, kayaknya mereka bener-bener kesal banget sama kita, Boy.
Kan lo tau tuh Black Cobra, Falcon, mereka bersatu.
Udahlah, yang penting kan kita semua selamat.
Bibi, baik-baik aja kan?
Eh, baik-baik aja gimana?
Kalau baik mah nggak bakalan muntah-muntah Surti teh.
Orang diajak ngebut-ngebutan tuh sama si non teh.
Non, besok-besok jangan ngebut-ngebut lagi ya.
Kan tahu kita teh.
Belum nikah lagi, Non.
Eh, belum nikah maksudnya gitu ya.
Dengerin tuh, jangan ngebut-ngebut.
Emangnya kamu gak mau nikah?
Aku kan juga ngebut gara-gara dikejar-kejar.
Kalau nggak juga pelan kan, Bi? Udah, balik aja yuk ke warung.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Blebeb deh jadinya deh ah.
Kumaha ya teh?
Jadi kepikiran kan omongan si Bella.
Hah, lagian juga kunaon.
Pakai pengen si Freddy sama orang balik deui lagi.
Jadi kepikiran deh.
Dicuekin juga pasti balik deh kan pikirannya.
Terus kumaha atuh?
Jujur aja ya.
Bulan ini mah belum ditransfer sama si blebeb pupi.
Si botak yang gak punya brewok.
Apa ditelepon saja ya?
Nggak tahu apa kita punya keperluan ya?
Pengeluaran banyak ya.
Lelaki mah kitu euy.
Tidak bertanggung jawab.
Ah, sudah telepon wae lah.
Nekat lah sok atuh telepon.